Ke mana tuh si Aceng?
Berarti ke rumah Bu Yola.

Sambil duduk, Cek.
Nanti pulang kerja cucu ke Ciraos.
Punya jadwal rutin saya ya, Ceng. Makanya bisa ngepas. Ayo, ngaku. Terserah kamu deh mau ngomong apa, malah saya ngeladenin kamu.
Eh, Ceng.
Eh, tapi Em nggak mungkin pulang ya.
Soalnya waktu itu udah pulang.
Eh, saya mau ke rumah Akum, jangan ikutin ya.
Udah selesai nih, Doi.
Kamu berantem lagi sama Febri?
Esi pulang cuti Lebaran.
Bilang atuh kum.
Saya kan jadi seneng dengernya.
Kapan apanya kum?
Kapan cuti lebarannya?
Ya sebelum Lebaran lah, Kum.
Nah, itu saya lupa, Kum.
lu udah aja ngobrol
Wah, pasti ke rumah dokter Clara nih.
Ica, kalau nyapu jangan kayak gitu.
Aku mah di mana-mana sama aja, Bi.
Eh, ngejawab aja kalau dikasih tahu.
Waalaikumsalam, Bu. Ada apa, Bu?
Ucuy bilang bapak sedang cari tukang cuci, betul gitu?
Iya, Bu, benar. Ayo atuh sok masuk.
Sih?
terima kasih bu
Neng.
Ini teh Manarsi yang mau bantu-bantu nyuci.
Oh, iya Bu. Ayo atuh saya anterin ke belakang.
Cek, yang bener nyapunya.
Sedih ya, Dok. Iya, In.
Ke mana tuh si Aceng?
Berarti ke rumah Bu Yola.
Sayang. Oh, cup cup cup cup cup cup. Iya nak, bentar lagi ya dijemurnya ya.
Dede bayinya mau nyusu dulu.
Iya, Bu Iin.
Kum, kalau nanti Esi jadi datang, kita ke Cinangneng yuk.
Kum, Doi, si Pedut lagi saya kerjain.
Dia pasti sekarang lagi nyari-nyari saya.
Muter-muter nyari-nyari saya.
Ceng, sebenarnya kamu tuh cocok sama si Dadang, Ceng.
Terus kalau amit-amit kenapa kamu ngumpet?
Kamu ngumpet biar dicari sama dia kan.
Biar kamu tahu dia membutuhkan kamu kan.
Sebenarnya kalian saling benar-benar saling membutuhkan.
Kum, kamu jangan-jangan jiwanya udah ketukar sama si pedutnya.
Ih, kelakuannya udah kayak si pedut kamu, so tahu.
Aceh, Akum itu bukan sok tahu.
Tapi Akum itu memang serba tahu.
Ya kan, Kum?
Ah.
wah udah pinter ngumpet tuh anak
Buat kamu. Oh, iya.
Wah.
ya bukannya jujur aja
Ngumpet tuh anak. Ceng!
cen fear ku households suhaiko sekarang